Ada pengusaha dari Jakarta.
Mereka ke sini mau membangun pabrik.
Dan saya hanya sendirian.
Dengan kehadiran cucu.
Itu menambah kekuatan mereka.
Mengirim para TKW ke luar negeri.
Depan rumah Aceng.
Di dalam rumah Debbie.
Dari kampung lain?
Kita ngobrol di dalam saja.
Lepas sepatu kamu dulu.
Ini teh cici atau artis?
Ih, Aceng bisa aja deh.
Aceng juga ganteng.
Padahal Aa teh nggak pakai parfum loh.
Ya ampun, cantiknya.
Cici jadi malu.
Kamu tuh cantik sekali.
Yang kedua kalinya udah gak cantik.
Kamu tuh bisa aja.
Kang Aceng jadi malu.
Mau jalan ke mana, A?
Yang penting Aa teh jalan dulu sama kamu.
Ada pengusaha dari Jakarta.
Mereka ke sini mau membangun pabrik.
Dan saya hanya sendirian.
Dengan kehadiran cucu.
Itu menambah kekuatan mereka.
Mengirim para TKW ke luar negeri.
Akhirnya mereka mendapatkan penghasilan yang besar.
Mendapatkan gaji yang besar.
Dan para suami akan semakin malas.
Tinggal di rumah.
Mengurus rumah tangga.
Mengurus anak-anak, masak.
Nongkrong di warung.
Akhirnya kemalasan mereka semakin mengakar.
Para pemilik tanah di Cidahu.
Itu butuh petani.
Kalau tidak ada petani dan warga.
Kita akan sulit untuk bertahan.
Pada akhirnya semua tanah di Cidahu akan dijual.

sebagai seorang orang
kita akan mencari pintu
kita akan mencari pintu
kita akan mencari pintu
sebagai seorang orang
sebagai seorang orang
Kita tidak yakin dengan apa yang kita miliki?
Akhirnya beras diimpor.
Bahkan cangkul diimpor.

Saya ingin cucu bergabung dengan saya.
Berhenti mengirim para TKW ke luar negeri.

Mungkin.
Tuh.
Teh pekerjaannya cucu.
Kalau cucu berhenti, cucu gak mau.
Makan.
kalau bang jema ada ada aja

Atau begini saja.
Ya.
Cucu kerja sama saya.
Bantu mengurus pertanian.
Kan?
Cucu tenang saja.
Saya akan menggaji cucu sama banyaknya.
Gaji lebih besar.
Kerjaan cucu gampang.
hanya mengajak para warga
Hanya mengajak para warga.
Supaya tidak jadi.

Jadi pekerjaan cucu teh apa?
Atau nyuruh warga supaya jangan jadi TKW.
jangan jadi tkw
Jangan jadi.
jangan jadi tkw
Bye.
Gajinya lebih besar.
Ada yang lain?
Aku.
Kalau cucu mau membantu saya.
kasih cucu aku
kasih cucu aku

Ya udah tuh, cucu pamit pulang.
kalau bisa mikirnya jangan lama lama
Aku
Kalau bisa, mikirnya jangan lama-lama.
Cucu usahain secepatnya.
Kamu teh jangan di sini, di sana.
kamu tekan di sini di sana
Ada orang.
Bella.
kayaknya gak ada
Nggak ada.
Kita lapor komandan saja.
Kita kan disuruh mengawasi.
Kalau ada yang mencurigakan, baru kita lapor.
Kita di sini aja.
Mengawasi rumah Kang Inin.
Jangan di sini.
jangan di sini
Thank you.
jangan di sini
Jangan deket-deket.